Puluhan ribu warga Kudus, Jawa Tengah tumpah ruah di sepanjang jalan protokol Kudus.
Menyambut Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir yang pulang kampung ke Kudus.
Meski matahari bersinar terik, namun puluhan ribu pelajar dengan antusias.
Menyambut kedatangan peraih medali emas Olimpiade 2016 ini.
Kemeriahan terasa saat Owi Butet memasuki alun-alun Kabupaten Kudus.
Atau Simpang 7 di mana warga membaur dan melihat atraksi drum band dan liong dari Taruna Akpol.
Sebelum menjadi atlet nasional, Owi Butet menimba ilmu selama 5 tahun di Kudus.